Pesepak bola berusia 12 hingga 16 tahun ini saling berlomba untuk menjadi yang terlama memainkan si kulit bundar.
Bertempat di Gor Popki Cibubur, kompetisi fun juggling yang digelar secara langsung dan daring ini diikuti oleh sekitar 300 orang peserta.
Di masa pandemi COVID-19 yang belum meredah, diharapkan kompetisi juggling ini dapat kembali membangkitkan jiwa kompetisi berolahraga sepak bola.
Kita untuk memotivasi adik-adik agar tetap bersemangat untuk berolahraga, khususnya sepak bola.
Kita tahu juggling merupakan salah satu teknik dasar dari bermain bola.
Kegiatan ini juga digelar sebagai bentuk dukungan untuk timnas sepak bola Indonesia yang akan tampil dan menjadi tuan rumah di Piala Dunia U20 tahun depan.
Setidaknya juga ini bagian dari event yang memeriahkan kita dalam rangka untuk pentas dunia.
Di tahun 2021.
Berlangsung sejak bulan November lalu, kompetisi fun juggling ini digelar di 36 kabupaten kota di Indonesia dan total diikuti sekitar 11.000 orang peserta.
Setelah Jakarta, kompetisi akan berlanjut ke kota Surabaya.